Sejumlah karyawan yang bekerja di Bandara Yogyakarta International Airport.
Mengantre untuk mengambil kantong plastik penampung embusan napas.
Sebagai alat deteksi perangkat GeNose.
Setelah sampel diambil, cukup menunggu sekitar 12 menit.
Hasil tes Ginos pun sudah bisa diketahui.
Maka karyawan yang bersangkutan diminta untuk melakukan rapid test antigen.
Yang lokasinya juga di area Bandara YIA.
Pihak PT Angkasa Pura I belum mematok harga untuk setiap pengambilan tes Ginos.
Kapan pemberlakuan ini nanti, Pak? Kapan pemberlakuannya mulai dilaksanakan untuk bisa memberikan pelayanan kepada pemerintah?

untuk angkasa pura i sendiri kami sudah menyiarkan di lima belas bandara
Sementara itu, pihak Dirjen Perhubungan Udara Kementerian Perhubungan RI berharap.
Pelaksanaan uji coba GeNose terhadap para penumpang akan dilakukan pada awal April.
Menunggu ketetapan atau legal standing dari kementerian.
Kenapa baru kepada karyawan?
Karena memang legal standingnya belum ada untuk diterapkan kepada.
Kita berharap tanggal 1 April.
Itu sudah bisa dilaksanakan terakhir kepada penumpang.
Dan rencananya pada tanggal 1 April tersebut.
Itu secara bersamaan di 4 bandar udara besar di Indonesia.
Yang pertama di Kuala Namu di Medan.
Kemudian yang kedua di Bandung.
Yang ketiga di Yogyakarta ini di IIA.
Yang keempat di Surabaya.
Uji coba tes Ginos ini disambut baik oleh sejumlah karyawan.
Selain dinilai tidak terlalu merepotkan dibandingkan rapid test antigen.
Waktu tunggu pengambilan hasil dinilai lebih singkat.
Tarik nafas dulu sampai 3.
Kali, hembusan yang ketiga baru dimasukin ke kantong. Baru pertama.
Baru pertama kali Genos.
Iya, baru pertama kali ini.
Hasilnya gimana, Mbak?
Hasilnya negatif.
Sangat mudah, sangat.
Uji coba penggunaan GeNose juga bakal dilakukan PT Angkasa Pura I.
Di Bandara Internasional Juanda, Surabaya, Jawa Timur pada 25 Maret mendatang.